Itu pasti videonya editan kan?
Kalian tuh jahat ya.
Segitunya kalian mau nyudutin saya.
Mereka emang sengaja.
Aja. Mereka ini selalu nyudutin.
Bahkan berat juga untuk Andin.
Karena ternyata selama ini yang sudah membuatnya menderita.
Adalah adiknya sendiri.
Tapi gue harus tetap lakukan semua ini.
Gue dan mama.
Sudah lama sekali menanti terungkapnya pembunuh Roy yang sebenarnya.
Hari ini Al dan Andin ke tempat Nino.
Bukti apa yang sudah mereka dapatkan?
Kita sarapan yuk.
Aku udah siapin.
Nanti kita ke rumah Nino.
Kamu mau nggak?
Mau ngapain ke rumah Nino?
Kan masih banyak tinggalan di sini.
Ngobrol sama Nino dan keluarganya juga.
Mungkin ada baiknya juga.
Aku juga gak bisa tenang.
Kalau di rumah aja.
Sementara Al dan Andin akan ke sana.
Bawa bukti baru soal perbuatan Elsa.
Nanti kita ke rumah Nino sambil bawain bajunya Elsa ya.
Barangnya Elsa semua kita bawa.
Oke. Yuk kita makan dulu ya. Ayo.
Mulai hari ini gue harus tunjukin.
Kalau gue bisa jadi istri yang baik buat Nino.
Ya ampun, kamu pagi-pagi udah masak.
Rajin banget sih, Sa.
Aku mau bikinin sarapan buat mama sama Nino.
Karena kan selama ini mama terus yang masak.
Ma, aku minta maaf ya, Ma. Minta maaf kalau selama ini aku jadi menantu kurang baik buat Mama. Tapi aku janji.
Aku akan berubah. Aku janji. Ya. Iya, Sa. Mama lega sekali. Ternyata.
Masalah kemarin itu Ricky yang fitnah kamu.
Ya, mungkin ini pelajaran buat rumah tangga kalian berdua.
Ya, menurut Mama sebaiknya kalian juga harus ngerti kalau dalam rumah tangga itu selalu aja ada masalah.
Ya, ini kalian berdua harus hadapi semua.
Saling terbuka, saling dukung, saling menyayangi.
Apalagi kalian harus kuat, itu semua demi bayi di kandungan kamu, sayang.
Makasih ya, Ma, buat nasihatnya.
Aku cuma kepikiran papa, Mas.
Kamu tenang ya.
Insya Allah semuanya akan baik-baik aja kok.
Kamu jangan kayak gini.
Kasihan si balon biru kalau kamu stres.
Dia pasti juga ikutan stres loh.
Oh ya, pas kamu tadi teleponan sama papa, gimana suara papa?
Papa terdengar baik-baik aja apa gimana?
Papa dan Mama bilang mereka akan berusaha untuk kuat deh.
Pastilah mereka khawatirin itu pasti.
Mereka berusaha untuk kuat.
Sekalian aku juga mau ngasih foto yang kemarin.
sekalian aku juga mau ngasih foto yang kemarin
Udah, tadi aku udah masukin.
Iya, Ma. Gimana, Ma?
Bubur buatanku?
Bubur kamu tuh enak banget, sayang.
Pinter loh bikinnya.
Ya No ya, cobain deh sayang.
Juga suka kan?
Nih, aku ambilin ya. Kamu makan yang banyak ya.
Enak banget ya ayamnya.
Papa dan Mama mau antar koper kamu ke rumah Nino ya.
Ini kami mau jalan sekarang.
Kayaknya kita nggak perlu ke rumah papa ya buat ambil koper.
Soalnya mama sama papa udah ke sini.
Bawain barang-barang aku.
Ini aku kirim foto papa pas kita piknik sama Rena kemarin.
Apa pun yang terjadi, Papa harus kuat ya.
Papa akan kuat demi anak anak papa.
Papa juga sayang sekali sama kamu dan Rena.
Dalam kandungan kamu.

Oh iya.
Minumnya jangan buru-buru.
Nanti mama jadinya mau aku anterin ke mana?
Kita makan di restoran ya, Ren.

Nanti ya.
Alhamdulillah. Ren, Mama pengen tanya nih.
Kamu tuh hubungannya sama Mbak Jen itu gimana sih?
Kalian tuh hubungannya udah lebih dari teman kan?

mama apa sih ma
Aku sama Jennifer itu cuma temenan, Ma.
Ya, Mama tuh pengen hubungan kamu sama Mbak Jen itu.
Dilebih-lebihin dikit gitu loh, Ren.
Mama kan pengen juga.
Itu kayak mamahnya bos kamu itu loh.
Punya menantu cantik, baik.

Pengen, Ren.
Udah deh, Ma.
Bentar ma, ini Jennifer nelfon.
Alhamdulillah namanya jodoh ya.
Itu namanya jodoh, Ren.
Kenapa ya, Jen?
Kamu hari ini ada acara nggak?
Hari ini saya libur sih.
Kita hari ini brunch dulu.
Sama papa saya kira-kira jam 10.
Tapi maaf ya sebelumnya.
Kamunya jadi repot.
Papa saya nanyain terus.
Oh gitu ya.
Saya coba tanyain ke mama saya dulu ya.
Terima kasih banyak.
Ren, ada kabar apa?
Dari Mbak Jen.
Tadi kayaknya kamu sebut-sebut.
Nama mama gitu sih?
Iya, tadi Jennifer ngajak ketemu, Ma.
Dia ngajak makan siang sama.

Hari ini? Jam berapa?
Ya udah kamu bilang sama dia.
Bilang kalau kamu itu bisa ketemuan sama dia.
Kita mau makan siang.
Terus abis itu kita mau ke mall.
Udah, gak usah ke mall.
Ketemu sama Mbak Jen dan papanya. Ya.
Iya, Mama kan pengen kenal juga.
Sama papanya Mbak Jen.
Gak sopan kalau ditolak.
Saya bisa brunch jam 10-an hari ini.
Mau ketemu di mana, Jen?
Seneng mama dengernya.
Siap-siap dulu ya.
Oke, gak apa-apa deh.
Biar papa makin yakin kalau aku sama Randy beneran pacaran.
Pa, Randy bisa brunch di
Dia mau datang dengan mamanya juga.
Gemoy, kita harus buru-buru.
Bu, saya duluan ya, Bu.
Biasanya Andin kalau nggak ke kantor.
Atau nggak ngajar.
Dia sempetin nganter Rena.
Kenapa tiba-tiba mau bantu Al di kantornya?
Apa yang mereka sembunyikan dari aku?

Selamat pagi, Bu Rosa.
Selamat pagi, Feli.
Saya mau tanya, apa Aldebaran sudah sampai kantor?
Oh, belum ada, Bu.
Padahal tadi Aldebaran berangkat duluan.
Harusnya dia udah.
Sampai di kantor.
Ada meeting hari ini?
Nggak ada, Bu. Malah tadi Pak Al sempat.
Mindahin jadwal meeting hari ini jadi besok.
Yaudah, terima kasih ya, Feli ya.
Mindahkan jadwal meeting.
Apa Al berencana nggak ke kantor hari ini?
Mau ke mana dia?
mau ke mana dia
mau ke mana dia
Selamat pagi, Bapak Ibu, silakan duduk.
Terima kasih banyak.
Mohon maaf, dengan Bapak dan Ibu siapa?
Dan ada keperluan apa?
Selamat pagi, Pak. Saya Aldebaran Alfahri.
Dan istri saya Andini Karisma Putri.
Ingin membuat sebuah laporan.
Silahkan diisi data dirinya.
Dan nanti akan saya buatkan laporan.
Itu bolpennya.
Mau udah belum?
Macet loh, Ma, jam segini ke arah.
Soalnya barusan tuh mama nyobain baju.

Takutnya kan gak sempurna.
Mama ini kan mau ketemu calon besan.
Jadi harus tampilnya oke, ya kan?
Mama apaan sih, Ma?
Lihat Mama.
Mama udah oke belum?
Gak malu-maluin kan ketemu sama calon mertua kamu.
Ini Mama udah tampilnya begini.
Aduh, Ma, apa-apaan sih, Ma? Yaudah.
Tapi Mama udah oke kan, Ren?
Udah oke belum sih? Aduh, jadi nggak pede gini.
Mama oke banget, udah oke banget.

Oh gitu, jadi Pak Chandra lagi ke Malang, Bu, ya?
Iya, Pak Surya.
Jadi masih ada urusan di pabrik di Malang.
Tapi mudah-mudahan kalau memang selesai.
Mungkin minggu ini udah bisa balik ke Jakarta.

Makasih banyak ya udah repot-repot.
Bawain koper aku ke sini.
Padahal tadinya aku sama Nino.
Mau ke sana loh. Ya kan, sayang?
Nggak.
Sama sekali.
Mama sama papa memang sengaja mau ke sini.
Iya, benar Bu Sarah.
Ya, saya berharap.
Setelah kejadian ini.
Akan makin baik dan gak ada masalah lagi.
Lagi ya. Ya, no. Amin.
Kita doakan yang terbaik.
Buat rumah tangga Elsa dan.
iya saya setuju pak surya
Ya, saya setuju, Pak Surya.
Ya.
Tapi sebelumnya aku mau minta maaf.
Aku memang ambil keputusan.

Apa yang terjadi antara Elsa dan Ricky.
buat aku saat itu memang
Itu memang.
Aku gak bisa terima.
Apalagi itu menyangkut perselingkuhan.
Tapi kemarin setelah ketemu dengan Ricky.
Ricky.
Udah jelasin.
Dan juga memberikan bukti.
Bahwa kejadian di Hotel Alt Air itu memang.
bahwa kejadian di hotel altair itu memang
Hanya fitnah dan.
Rekayasa.
Kamu akhirnya paham juga.
Papa harap.
Hal seperti ini tidak pernah terjadi lagi.

Saya setuju sama Pak Surya.

Ini harus jadi pelajaran buat kamu.
Lebih perhatian sama dia.
Dan buat kamu, Sa.
Mudah-mudahan setelah kejadian ini.
Kamu bisa jalanin kehamilan kamu dengan tenang.
Dan selalu bersama Nino.
Berarti kalian belum bisa.
Yuda sama Risa belum bisa.
Nemuin di mana keberadaan Catherine.
namun gimana keberadaan catherine
Gue gak bisa tinggal diam.
gua harus mikirin sesuatu
Gue harus mikirin sesuatu.
Karyawan aku ditipu orang.
Kok bisa?
Elsa. Ampun.
Kamu udah lapor polisi?
Tahu nama lengkapnya?
Jadi staf aku nggak tahu alamat pastinya.

Ketemu sama Tante Indira di kafe.
Tante Sinta tahu mengenai keberadaan Catherine.
Coba gue tanya deh.
Chatting Tante Indira dulu bentar ya.
Maaf kalau saya ganggu, Tante.
Soalnya saya mau beli kado untuk temen saya di butiknya.
Terima kasih, Tante.
Gak pernah bisa dewasa.
Nah, ini dia nih.
Gue harus ketemu di mana keberadaan Catherine berarti.
Eh, gue juga ogah ya manggil lo kalau bukan tugas kampus.
Jadi kapan ngerjain tugasnya?
Lo kan dekat sama Bu Andin nih.
Lo kan adiknya Bu Andin kan?
Gimana kalau kita ngerjainnya di rumah Bu Andin?
Kalau mau ngerjain tugas di kampus aja.
Apaan sih ini cewek?
Kayaknya udah gak sabar nih Gary mau ke rumah Kiki.
Kelihatan banget sih emang.
Kalau udah gak sabar banget nih buat mepetin terus sih jodohnya itu.
ya gak ya
Tante, apa kabar?
Tambah cantik aja.
Tante juga makin cantik loh.
Ini bentar lagi papa saya datang ya.
Pasti papanya Mbak Jen ini baik banget ya.
Karena Mbak Jen sendiri juga orangnya baik banget.
Aduh, tante muji saya terus jadi nggak enak.
Kenalkan, ini mama saya.
Salam kenal, Mayang.
Karena memang rencananya.
Setelah ini saya mau ajak mama saya jalan.
Kebetulan hari ini saya lagi libur.
Gak ada masalah.
Kalau mama kamu bisa ke sini.
Om mau bicarakan sama.

ayo silahkan duduk
mari mari silahkan duduk
Gimana Coffee City-nya masih jalan ya?
Tambah rame sekarang.
Alhamdulillah masih jalan, Bu.
Alhamdulillah juga rame.
Belum sempat ke sana.
Bareng-bareng sekarang.
Jangan ngopi dulu.
Kok Andin sama Al nggak datang-datang ya?
Apa Andin dan Al gak jadi datang?
Kenapa papa sama mama kelihatan gelisah ya?
Seperti nunggu sesuatu.
Itu pasti Al dan Andin.
Apakah sekarang mimpi aku akan jadi kenyataan?
Nggak tahu no. Mama buka dulu ya sebentar.
Sebentar ya.
Selamat pagi, Tante.
Kamu kenapa berdarah?
ada apa yang dibuat adin
Andin.
Ada apa ini?
Ngapain mereka ke sini?
Boleh kami masuk?
Mama juga ada di sini.
Apa mereka cemas karena tahu aku sama Al mau ke sini?
Ayo ya, silahkan duduk. Ayo masuk. Jangan berdiri di sini dong.
Terima kasih, Tante. Iya.
kamu duduk tanda ya
Aku.

Hargai mereka ya.
Mereka itu sudah terlalu sering cari masalah sama aku, Pak.
Saya dan istri saya mencari masalah.
Justru saya dan Andin ke sini.
Mau menyelesaikan masalah yang sudah lama sekali kamu buat.
Masalah apa lagi, Sa?
Enggak ada masalah apa-apa lagi.
Ini pasti akal-akalannya mereka berdua.
Pergi dari sini.
Wajar Elsa kayak begini.
Karena dia ketakutan.
Elsa, kamu sabar, kamu tenang.
Ya.
Nggak usah marah-marah.
Karena saya dan Andin tidak akan pernah pergi dari sini.
Sebelum kami menceritakan semuanya.
Yang pernah terjadi 4 tahun lalu.
Di rumah ini.
Di rumah ini.
Apalagi yang mau diceritain, ha?
Jelas-jelas pelakunya ada di sini.
Jelas-jelas pelakunya juga udah di penjara kan 4 tahun yang lalu.
Tapi orang yang tidak bersalah yang menerima hukumannya.
Makanya saya dan Andin mencari sebuah kebenaran.
Hei Aldebaran, kamu denger ya.
Kamu bisa sok kuasa di mana pun.
Tapi ingat, di sini bukan rumah kamu.
Jadi kamu gak akan bisa memaksakan kemauan kamu di sini, ngerti?
Aku sama Mas Al ke sini cuma mau cerita.
Kamu kenapa ketakutan sekali, Elsa?
Gue gak ketakutan.
Gue cuma gak suka aja kalian ada di sini.
Jadi tolong keluar.
Keluar nggak? Keluar!
Aku gak suka mereka ada di sini.
Mereka boleh diganggu aku di mana pun.
Tapi jangan di rumah ini.
Udah nggak bisa lah, mereka nggak bisa seenaknya di rumah orang. Eh.
Hei, jangan kasar.
Kalau kamu nggak mau saya kasar, kalian berdua keluar.
Jangan teriak-teriak di sini.
Tolong kamu duduk.
Ingin mereka bicarakan. Buat apa? Mereka nggak akan.
Pembunuh Roy. Padahal jelas-jelas.
Mbak Andin itu udah dihukum.
Jadi buat apa?
Sudah, gak apa-apa, Sa. Mama juga mau dengar.
Kamu tenang dulu ya.
Karena Al dan.
Aku percaya bahwa.
Aldebaran sama Rosa.
Percaya kalau Andin bukan pelaku.
Jadi mama mau tahu semuanya.
Jadi penasaran kenapa mereka begitu yakin.
Sa, kamu duduk.
Kalau kamu gak terlibat masalah ini.
Ya udah, kamu tenang aja.
Udah kamu duduk, oke? Please, please.
Sebelumnya saya mau izin.
Saya mau mengirimkan sebuah video.
Untuk tante, karena saya tidak punya nomor telepon tante.
Tante bisa lihat videonya di Nino ya.
Sudah saya kirim ya.
Silakan.

sudah saya kirim ya
Udah ngambilin seorang wanita.
Dan perempuan itu adalah.
gampang terlalu baik untuk ya
Elsa.
Gue malam itu ke Cabana Night sama dia.
Dan gue udah ngelakuin hal terkutuk.
Gue takut dia minta pertanggungjawaban gue.
Gua harus apa?
Gue gak cinta sama dia.
Ya Allah, gue harus gimana?
Apa saat sudah tiba?
Di mana gue harus mengakui semuanya.
sudah dilihat kan videonya
Videonya.
Ya Tuhan, hari ini semuanya akan terbongkar.
Itu pasti videonya editan kan?
Kan?
kalian tuh jahat ya
Teh?
Segitunya kalian mau nyudutin saya.
Mereka emang sengaja.
Mereka ini selalu nyudutin aku, Pa.
Jahat kalian berdua.
Jahat tau gak?
Udah jelas-jelas kan di video tersebut Roy kan?
Jadi di saat aku menikah sama Mas Nino di malam hari itu, kamu memang pergi sama Roy.
คือkabar.
Lain-lain.
Kalian berdua mabuk.
dan kalian berdua mabuk
Dan setelah kalian mabuk, kalian melakukan sesuatu hal yang.

Ya.
Tapi sayangnya sekali Roy tidak mau bertanggung jawab.
Dan akhirnya kamu membunuh Roy.
Lu jangan.
Ngarang, Mbak. Ngarang apa sih?
Bukti yang lo bikin-bikin sendiri kan?
Gue sama suami gue baru baikan.
Lo tuh kenapa sih? Cemburu ya?
Masih cinta lo sama suami gue.
Makanya lo kayak begini supaya.
Pernikahan gue sama suami gue hancur gitu kan?
Kamu gak lihat Mbak sekarang?
Betapa bahagianya Mbak sekarang.
Mendapatkan Mas Al.
Mas Al sudah dikirim dari Tuhan.
Dan di versi jauh lebih baik.
Aku
dan di versi jauh lebih baik
Kalau cemburu, sayang sekali nih Elsa.
Mbak sama sekali gak cemburu.
Dan Mbak sama sekali nggak ada niatan untuk menghancurkan rumah tangga kamu dan Mas Nino ya.
Mbak cuma mencari keadilan aja.
Keadilan yang selama ini udah direnggut dari Mbak.
selama empat tahun
Harusnya kamu belain aku.
Aku mau dengerin dulu semuanya sampai selesai.
Setelah itu baru kita ambil keputusan.
Apa yang diomongin mereka itu fitnah atau tidak.
Elsa, kamu dengerin dulu semuanya.
Tolong kamu jelasin semuanya ya.
Terima kasih banyak, Tante.
Terima kasih banyak.
Ya Tuhan, Elsa.